Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tiga, Persatuan Indonesia.
4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Yang kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Pancasila merupakan suatu ideologi dan dasar negara Indonesia yang menjadi landasan cerminan kepribadian bangsa Indonesia.
Pancasila dirumuskan oleh tiga tokoh penting, Muhammad Yamin, Supomo, dan Soekarno.
Jelang usia ke-75 tahun Pancasila, pendidikan nilai-nilai Pancasila kepada masyarakat sangat penting sebagai pondasi untuk menumbuhkan nasionalisme.
Bagi masyarakat, selain sebagai dasar negara, Pancasila juga menjadi pedoman hidup dalam berkehidupan di masyarakat.
Menurut saya ya, pedoman hidup saya, karena kan di Pancasila itu ada ketuhanan yang Maha Esa.
Saya juga beragama Islam, jadi saya harus taat sama Tuhan.
Tuhan saya itu cuma satu.
Kalau yang kedua kan kemanusiaan yang adil dan beradab.
Itu saya juga harus adil setiap kalau misalkan berbuat sama atasan ataupun sama teman-teman.
Pancasila itu adalah untuk mengajarkan kita bagaimana cara kita bertoleransi terhadap sesama suku, agama, dan juga tentang bagaimana cara kita bertoleransi kepada tetangga sekitar gitu.
Saya kan lahir di bangsa Indonesia ya. Jadi Pancasila itu dasar negara.
Dasar negara, saya tinggal di negara ini.
Maknanya itu Pancasila itu mempersatukan keragaman, ya kan?
Pancasila di Indonesia pastinya untuk kayak pedoman hidup lah ya, untuk bisa mendalami dasar-dasar negara gitu.
Itu dasar negara ya yang telah dibikin oleh pendahulu-pendahulu kita.
Jadi menurut saya sih ya suatu dasar negara aja, kalau misalnya nggak ada Pancasila nggak ada negaranya gitu.
Ternyata masih ada beberapa yang lupa dengan sila-sila pada Pancasila.
Terlepas dari itu, seharusnya masyarakat tak hanya hafal sila Pancasila, tapi juga mengamalkan amanat dan makna dari sila-sila tersebut dalam kehidupan sehari-hari.
Nah, bagi kaum milenial, saya berharap untuk tidak melupakan Pancasila ini.
Kenapa? Karena Pancasila ini memang merupakan fondasi, bahkan menjadi alasan bagi kita berbangsa dan bertanah air.
Kita mendirikan negara Republik Indonesia didasarkan pada landasan yang kita sebut sebagai Pancasila.
Dengan memperingati hari lahirnya Pancasila, diharapkan masyarakat Indonesia bisa kembali mengingat dan menjalankan.
Amanat ideologi bangsa.
Tim Liputan CNN Indonesia.